Gemar membeli banyak buku tapi tidak dibaca.
Apakah Anda punya kebiasaan seperti ini?
Sayangnya tidak punya.
Tahu nggak Iqbal, tapi kebiasaan ini disebut sebagai tsundoku.
Tadi saya sempat googling-googling gitu untuk mencari tahu.
Ternyata ini tsundoku atau kebiasaan menumpuk buku yang tidak terbaca bisa memicu masalah jika tidak pandai mengatasinya.
Bagi pecinta buku, pameran buku seperti ini tentu saja menjadi hal yang sangat menyenangkan.
Apakah Anda termasuk yang gemar sekali membeli banyak buku, tapi malas membacanya?
Nah, mungkin Anda termasuk yang terkena sundoku.
Nah, tsundoku ini adalah istilah dalam bahasa Jepang yang menyebut mereka yang gemar sekali membeli banyak buku, namun jarang sekali membacanya.
Dan bagi sebagian orang ini bisa bermasalah.
Tsundoku, istilah ini memang terdengar tak biasa.
Namun tsundoku sering kita jumpai di sekitar kita.
Tsundoku adalah istilah dalam bahasa Jepang.
Sunde artinya menumpuk barang.
Oku artinya meninggalkannya.
Dan doku berarti membaca.
Hayo ngaku, apakah Anda punya kebiasaan seperti ini?
Clara antusias memborong banyak buku.
Tanpa sadar, sudah lebih dari 10 buku memenuhi keranjang belanjaannya.
Meskipun buku koleksinya banyak yang belum terbaca karena sibuk.
Ia tak bisa menahan hasrat berburu buku-buku baru.
Nah, saya mau nanya, ini beneran nanti mau langsung dibaca atau kadang nginep dulu di lemari gitu?
Pasti nginep dulu di lemari.
Cuman nggak semuanya langsung ini, pasti ada yang dibaca dulu, dibuka dulu ke yang penasaran.
Nah, di rumah sendiri udah berapa banyak lemari buku ya?
Berapa lemari ya, mungkin tigaan.
Full buku semua ya?
Itu full.
Apakah semuanya sudah dibaca atau sebagian besar belum?
Di rumah aja banyak tabungan.
sekarang belanja lagi ya
Soalnya ya gitu sih.
Kadang kalau buku kan kadang udah nggak keluar lagi, jadi ya udah kalau mumpung ada dibeli.
Aja. Apa rasanya sih belanja banyak buku gitu ya, meskipun belum dibaca gitu?
Iya, kayak belanja make up aja seneng.
Tentu tidak masalah jika Anda menganggarkan dana khusus untuk membeli buku.
Ini adalah hal yang positif.
Namun kebiasaan membiarkannya teronggok sebagai pajangan tanpa terbaca.
Tentu menjadi sebuah masalah.
Menjadi masalah jika untuk beli bukunya itu dia menjadi terpapar dengan hutang misalnya.
Yang membuat kondisi keuangannya menjadi terganggu.
Yang kedua, karena buku-buku itu akhirnya teronggok menjadi barang antik, tentu kan mengambil space di rumah.
Tikus atau rayap yang akhirnya juga mengganggu banyak hal ya.
Jadi orang seneng aja, buat saya itu adalah sebuah gerak yang sangat positif.
Orang membeli bagus, jadi ada win-win gitu ya. Tinggal membacanya nih. Oke.
Banyak alasan orang berburu buku, mulai dari menyukai penulisnya,
Sekedar mengikuti tren atau bahkan karena impulsif.
Namun jika berbelanja buku sudah mengganggu kondisi keuangan.
Dan hanya berakhir menjadi dekorasi ruangan.
Maka Anda harus menahan hasrat berbelanja.
Mladia Rahma, Robi Bahtiar, Jakarta.